Kapan-kapan kita berjumpa lagi.
Alunan suara khas Yon Kuswoyo menjadikan lagu Kapan-Kapan sebagai salah satu lagu penanda perpisahan paling populer di tanah air.
Dan 5 Januari 2018 pagi, sang pemilik suara khas itu rupanya benar-benar menyampaikan salam perpisahannya.
Kabar berpulangnya musisi legendaris bernama asli Kusyono Kuswoyo ini langsung menyebar di media sosial dan grup chat populer seperti WhatsApp.
Salah satunya di akun Instagram Rian Eki Pradipta atau Rian D'Masiv.
Rian membagikan kabar meninggalnya Yon lengkap dengan foto kenangan saat ia menjenguk almarhum yang tengah dirawat di sebuah rumah sakit beberapa tahun lalu.
Terlalu indah dilupakan.
Almarhum John Kuswoyo jadi saksi jatuh bangunnya dunia musik Indonesia di awal era 70-an.
Bersama empat saudara lelakinya, Yon mendirikan grup band Koes Bersaudara tahun 1960.
Dalam perjalanannya, formasi band kemudian diisi sejumlah personel di luar keluarga Kuswoyo.
Nama band pun berganti menjadi Koes Plus sejak tahun 19.
Perjalanan bermusik Yon dan Kus bersaudara juga sempat.
Diwarnai hukuman penjara di era Orde Lama.
Oleh penguasa saat itu, Koes Bersaudara dituduh menyebarkan aliran musik kapitalis.
Usai bebas, sehari sebelum peristiwa G30 SPKI.
Kiprah musik Kus Bersaudara dalam bendera Koes Plus pun terus berlanjut.
Bertahun-tahun kemudian, lagu-lagu Koes Plus bahkan dinyanyikan dan diaransemen ulang oleh banyak penerus.

Seperti Erwin Gutawa yang di tahun 2004 merilis album musik Salut to Koes Plus Bersaudara.
Isinya 12 single terbaik Koes Plus Bersaudara sepanjang masa.
Seperti Andaikan Kau Datang Kembali yang dibawakan ulang oleh Ruth Sahanaya.
Bunga di Tepi Jalan oleh Sheila on Seven.
Hingga Manis dan Sayang yang dibawakan ulang oleh Andy.

Jenazah Yon Kuswoyo disemayamkan di kediamannya di Jalan Salak, kawasan Pamulang, Tangerang, Banten.
Sempat di opname di Medika BSD untuk 5 hari.
Habis itu beliau minta pulang dan beliau tanda tangan sendiri.
Ya udah, akhirnya anaknya mengikuti keinginan.
Beliau, ya udah. Nah, selama di rumah ini.
Lebih menurun lagi kondisinya.
Tapi tetap semangatnya gede sekali.
Sebenarnya ada ginjalnya juga, terus jantungnya.
Menurut rencana, almarhum akan dimakamkan di TPU Tanah Kusir Sabtu pagi.
Dalam sejarah musik Indonesia, Koes Bersaudara tercatat sebagai salah satu pelopor musik pop dan rock and roll terbesar di tanah air.
Alunan suara Yon Kuswoyo dalam lagu-lagu Kus Bersaudara, Kus Plus.
Hingga formasi terakhir yang disebut almarhum sebagai Koes Plus Pembaharuan atau Koes Plus Formasi Milenia akan tetap abadi.
Selamat jalan, Yon Koeswoyo. Ya, selamat jalan Yon Koeswoyo, sosok
Inspiratif dan tentunya legenda dalam dunia musik Indonesia.